Ternyata ini Wakil Presiden Yusuf Kala ini akan purna tugas pada 20 Oktober mendatang.
Nah, untuk menghormati masa jabatan yang telah lalu nih, ada hadiah dari Angkatan atau TNI Angkatan Udara.
Dengan pesawat jet tempur. Nah, kira-kira seperti apa ya ini informasinya?
TNI Angkatan Udara sampaikan ucapan perpisahan sekaligus penghormatan untuk Yusuf Kala.
Yang sebentar lagi akan mengakhiri masa jabatannya sebagai Wakil Presiden Republik Indonesia.
Ucapan perpisahan ini disampaikan melalui pesawat F-16 Fighting Falcon TNI Angkatan Udara.
Milik Skadron Udara 3, Wing 3 Lanut Iswahyudi Madiun, Jawa Timur.
Ucapan perpisahan ini disampaikan saat JK tengah dalam perjalanan dinas dari Yogyakarta.
Menuju Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
TNI AU kemudian melakukan penerbangan rendah mendekati pesawat kepresidenan yang ditumpangi JK.
Mewakili pengawal VVIP Indonesia II dan TNI Angkatan Udara.
Menyampaikan salam penghormatan bagi Yusuf Kala yang langsung dibalas oleh Yusuf Kala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia.

ya saya yusuf kalla di sini wakil presiden
Ucapan terima kasih atas kepemimpinan Bapak selama menjadi wakil.
Presiden Republik Indonesia. Semoga senantiasa dikaruniai kesehatan.

Juga tentu pengabdian anda dan juga hari ini.
Saya berbangga untuk dikawal oleh Anda semua dan saya yakin kekuatan kita, negara kita terjaga dengan Anda semua di sini dan terima kasih atas pengawalan.
Wakil Presiden Yusuf Kala sendiri akan purna tugas pada 20 Oktober mendatang.
Atau bertepatan pada hari dilantiknya presiden dan wakil presiden terpilih.
Periode 2019-2024 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.